Maksud dari kita itu.
Sama Beb Acil.
Syukur kalau Tanski sudah tahu.
Ya udah, ibu mau pulang dulu.
Monggo dilanjut.
Bebeb cantik. Ih, serem banget. Ingat.

Tapi ada syaratnya.
Pak Komar jangan tidur di kamar pengantin baru.
Kita mau pergi keluar.
Mau beli perlengkapannya si Acil.
Aduh, saya belum siap-siap atuh.
Pak Komar mah kagak usah ikut.
Kirain teh atuh.
Ah, kagak usah dikira-kira.
Yang pergi saya sama maminya si Warno.
Pintu mau dikunci.
Aduh, nggak usah dikunci atuh.
Kan ada saya.
Gimana ngejelasinnya?
Komar mah kagak paham.
Pak Komarnya pulang.
Hati-hati di jalan.
pak acil kemana sih
kok rumahnya dikunci

Rumah kita ke arah sana loh.
Maksud dari kita itu.
Tahu.
Syukur kalau Tanski sudah tahu.
Rasa kayak nenek lampir.
Acil. Acil tunggu, Acil.
Acil tunggu, Cil.
Saya nggak perlu penjelasan apa-apa lagi dari kamu.
Iya, dengerin saya dulu.
Ya apa pun penjelasan kamu gak akan merubah keadaan juga.
Saya ngelakuin itu supaya kamu tetap dekat sama keluarga kamu.
Apa pedulinya kamu sama keluarga saya?
Dan biar kamu tetap deket sama teman-teman kamu.
acil tunggu acil
acil tunggu acil
Acil.
Acil tunggu, Cil.
acil tunggu acil
acil tunggu acil

Dulu.
neger basah dah
Ngerubah keadaan juga.
Saya ngelakuin itu.
Supaya kamu tetap dekat sama keluarga kamu.
Apa pedulinya kamu sama keluarga saya?
Dan biar kamu tetap deket sama teman-teman kamu.
Supaya band Pelangi tetap ada.
Saya nggak mau kamu salah paham. Warno.
Si Acil mana? Kok kamu sendirian? Beb Acilnya lagi pulang ke rumahnya yang sempit itu, Momski. Katanya dia mau beres-beres dulu. Mana? Lu bilang sama si Acil, kagak usah dah bawa barang-barang. Dia mah bawa badan aja. Tapi
Mami mau ke mall, mau belanja, mau shopping.
Kamu jemput Acil.
Kamu bawa pulang ke rumah ya.
Sampai jumpa.